Korban kemunafikan. Tak ada masa depan yang mapan.
Anak-anak, kelompok yang paling rentan dalam habitat sosial manusia.
Apa yang mereka lakukan banyak dibentuk lingkungan.
Karenanya mereka rawan dieksploitasi.
Para bandar narkoba mencari celah menyusup ke kesadaran anak-anak.
Sebagai upaya meregenerasi pasar narkoba.
Lebih dari 6 juta penduduk Indonesia pengguna aktif narkoba.
Ribu di antaranya merupakan anak-anak.
Namun sebenarnya kondisi ini jauh lebih parah.
Dibandingkan dengan data yang ada di atas kertas.
Pasalnya, tidak sedikit dari mereka yang terlibat aktif dalam peredaran narkoba.
Baik sebagai kurir maupun sebagai bandar.
Saya Miftah Farid mengajak Anda menelusuri jejak perbudakan anak-anak.
Di dalam lingkar perdagangan narkoba di Indonesia.
Narkoba sudah berabad-abad beredar di Nusantara.
Dalam buku Opium to Java karangan James Rush.
Opium atau candu mulai mewabah di Nusantara sebelum abad ke-17.
Setelah ratusan tahun, kini tak hanya candu.
Tapi ada berbagai rupa narkotika yang beredar.
Bukan cuma di kota besar macam Jakarta dan Surabaya.
Narkoba masuk hingga ke pelosok desa yang sulit dijangkau.
Narkoba bak wabah menjangkiti semua kalangan, termasuk anak-anak.
Kisah anak yang menjadi bandar narkoba di Indonesia memang tak setragis Lilze.
Bandar besar narkoba di kawasan kumuh Rio de Janeiro, Brazil.
Pada 1970-an, seperti yang dikisahkan dalam film City of God.
Lilze yang bersenjata bersama pasukan anak-anaknya menguasai pasar heroin.
Saya menelusuri jejak anak-anak.
Yang menjadi kaki tangan bandar narkoba di Surabaya dan Madura, Jawa Timur.
Jika Anda melewati kawasan ini menggunakan sepeda motor.
Dan kemudian Anda berhenti.
Maka ada dua sinyal yang ditangkap oleh
Para pengedar di kawasan ini.
Yang pertama, Anda dianggap akan membeli sabu-sabu.
Atau yang kedua, Anda bisa saja dicurigai sebagai anggota kepolisian.
Berbagai fakta tentang perdagangan narkoba sungguh membuat saya tercengang.
Salah satunya, pengguna dan pengedar yang masih anak-anak.
Dengan usia rata-rata 12 sampai 17 tahun.
Di antara mereka bahkan ada yang menjadi bandar.
Usianya masih 13 tahun.
Bocah perempuan ini lebih dari satu tahun menjadi orang kepercayaan bandar besar.
Di kawasan Ambengan, Surabaya.
Ia sangat menghamba kepada bandarnya yang berusia jauh lebih tua.
Sejauh mana kamu terlibat dalam jaringan bandar narkoba di Ambengan itu?
Sejauh saya ya ikut.
Dia percaya sama aku.
Ya percaya sama aku.
Saya diajak ke Madura ngambil barang.
Setelah ngambil barang saya membantu mukul-mukulin barang sama misalkan.
Misalkan barang itu, terus dua kurir itu meminta saya disuruh ngedarkan.
Apa yang kamu dapat dari bandar ini? Kamu bisa leluasa nyabu atau bagaimana?
Saya dikasih uang.

Habis makan gitu.
Saya. Habis makan diajak nyabu, habis makan diajak nyabu.
Sehari berapa kali nyapu dan itu sudah berlangsung berapa lama?
Tiga kali sehari.
Tiga kali sehari.
Berapa tahun seperti itu?
Udah 3 tahun.
Bocah jebolan SMP ini direkrut oleh seorang bandar.
Ia mengenal dari seorang temannya sesama pengguna narkoba.
Bandar menjadikannya pacar.
Sai merupakan pengguna berbagai jenis narkoba.
Tidak sulit bagi bandar untuk mencekokinya dengan berbagai pemahaman.
Dan mengenali karakteristik anak-anak itu sendiri.
Jadi dari oh karakteristiknya anak ini sebenarnya pinter nih.
Dia punya istilahnya ada marketingnya nih anak ini.
Oh, berarti anak ini nanti bisa dimanfaatkan untuk sebagai pengedar.
Atau oh anak ini penurut.
Diem dan penurut.
Oke, kalau gitu kalau anak ini hanya diam dan menurut.
Oke, ini anak ini sebagai kurir.
Karena dia belum punya istilahnya marketing lah ya.
Pengguna narkoba yang lain berhasil menduduki posisi puncak rantai peredaran narkoba.
Remaja ini menjadi bandar di usia yang sangat belia.
Dari kelas 6 SD, saya mengenal sebelumnya sabu-sabu.
Saya menaruh barang jenis pil koplo.
Ganja, yakuza, dan lain-lain.
Saya sudah memakai lama dari teman dekat saya.
Saya dapat dari teman itu udah cukup lama.
Dan teman itu sudah mempercayai saya untuk menjual barang.
Jumlahnya kalau saya ngecer.
Ngecer itu satu tip itu 10 butir.
Saya jual 10.000.
Dan kalau udah keluar semua itu 500 biji.
Saya awalnya cuma ngambil 1 gram. Sistemnya.
Saya itu 10 gramnya suruh apa itu nyetor 12.
Kurang lebih 6 juta.
Itu pun masih make sama uang.
Saya kan udah dititipin selama satu bulan kan.
Satu mingguan 10 gram, 10 gram.
Terus saya mikir lagi.
Otomatis kalau ketangkep kan, saya kan nggak ngomong yang di atas.
Akhirnya saya, daripada saya ketangkep nggak ada hasilnya.
Melarikan diri jadi bandar langsung.
Langsung minta itu dikasih 100.
Ia sempat 2 tahun menjadi bandar sebelum akhirnya ditangkap aparat.
Berarti kalau saya di atas 17.
Ia mengawali petualangannya sebagai pengguna pada usia 12 tahun.
Kali ia mendekam di penjara.
Perkenalannya dengan bandar membuat ia menjadi pengedar di usia 15 tahun.
Zal ik zien?
Anak-anak itu hanya butuh rata-rata mereka.
Ini kamu pakai gratis.
Kamu butuhnya apa sih? Uang berapa sih?
Kalau anak belum mikir yang, oh aku dimanfaatin kayak gini.
Kalau orang dewasa kan pasti sudah mikir, aku dapat berapa.
Tidak ada data pasti berapa jumlah basis narkoba di kota besar seperti di Jakarta dan Surabaya.
Pasar narkoba sangat cair dan terus berkembang.
Ketika satu wilayah diberangus, bisnis narkoba tumbuh di wilayah lain.
Semakin banyak pengedar ditangkap, semakin masif pula bandar memperluas jaringannya.
Termasuk melakukan regenerasi dengan melibatkan anak anak.
Penelusuran membawa saya bertemu seorang informan aparat penegak hukum yang beberapa kali masuk ke jaringan bandar narkoba.
Bisa sebutkan inisial saja bandar narkoba di Surabaya yang paling sering dan paling banyak anak buahnya itu anak-anak, Mas.
Lokasinya di wilayah seperti di wilayah hukum Polres Pelabuhan Tanjung Perak di Jalan Kunti.
Di situ ada inisialnya P.
Tapi itu satu jaringan dengan kampung narkotik di Madura. Di Madura ya. Ya.
Pimpinannya di situ yang pegang kendali sampai internasional adalah inisialnya R.
Bagaimana mereka bisa merekrut anak-anak? Anak-anak umur berapa? Dari interaksi sampean sama
Dari yang saya ketahui itu anak-anak usia dari umur 5 tahun sampai.
Itu sudah dicekok itu?
Udah melalui makanan, minuman soft drink itu terus dikontaminasi dengan narkotik.
Sampai memang betul-betul sudah pola pikirnya sudah nggak
Nggak selaras lagi, baru dimasuki ada bagian doktrin di situ.
Artinya ada secara kimiawi mereka disusupi narkoba, kemudian didoktrin untuk kesetiaan. secara doktrin
Lalu bagaimana para bandar bisa menjerat anak-anak ini?
Ada sejumlah taktik yang dilancarkan para bandar.
Mereka paham kompleksitas permasalahan sosial dan kondisi emosi anak-anak yang masih labil.
Adalah perpaduan sempurna yang memudahkan mereka mengeksploitasi anak-anak.
Basis narkoba di wilayah Surabaya Utara ini banyak sekali melibatkan anak-anak.
Baik sebagai pengguna maupun juga sebagai kurir.
Loyalitas mereka dibentuk karena para bandar di kawasan ini sangat dermawan dan dikenal.
Sangat royal terhadap mereka.
Terbukti beberapa tahun yang lalu ketika kepolisian setempat melakukan penangkapan.
Terhadap seorang pengedar.
Anak-anak dan pemuda di kawasan.
membuat pengedar yang tertangkap ini meloloskan diri.
Dan mobil polisian waktu itu dihancurkan dan polisi yang terlibat dalam operasi nyaris terbunuh.
Para bandar bukan hanya sekedar royal, melainkan sangat royal kepada target.
Bandar biasanya memiliki jarum atau orang kepercayaan yang membantunya mencari sasaran.
Ya, bisa kamu ceritakan ya awal.
Kamu kenal dengan Bandar Sabu ini dari mana?
Awal saya kenal dari bandar sabu itu, pertama saya satu SMP itu saya memakai narkoba sama teman-teman saya.
Terus teman dekat saya itu nawarin aku.
Kamu suka sapu ta?
Iki lho tak tawarno, aku duwe kanca bandar.
Saya mau itu, saya diajak ke Ambengan itu ke rumahnya.
Ke rumah bandar itu.
Diajak nyabu bareng sama dia.
Oktober 2016, polisi menggerbek Wisma Leces di Surabaya dan mendapati 7 anak sedang berpesta narkoba.
Polisi menemukan fakta mengejutkan.
Bandar narkoba bernama Yulianto menyewa kamar untuk dijadikan tempat kaderisasi kurir narkoba anak.
Ia mengkondisikan anak-anak yang ia rekrut untuk menjadi budak perdagangan narkoba.
Tiga kali sehari Yulianto mencekoki anak-anak ini dengan sabu-sabu.
Saat digerebek, proses sudah berlangsung 2 minggu.
Yang terjadi di Wisma Leces Surabaya ini adalah proses yang kedua.
Di mana sebelumnya dia sudah membina atau merekrut anak-anak di bawah umur, anak laki-laki 3 orang.
Yang sudah dia bina kurang lebih setahun.
Dan dia gunakan untuk

Dan yang kedua, setelah itu dianggap berhasil, dia mulai membina lagi jaringan.
Sekarang menggunakan modusnya menggunakan anak-anak di bawah umur perempuan.
Menurut Anton, bandar narkoba memiliki indikator sederhana untuk menentukan kapan anak-anak ini bisa diperbudak.
Yaitu ketika mereka kembali meminta narkoba kepada bandar.
Anak-anak itu hanya butuh, rata-rata mereka, ini kamu pakai gratis, kamu butuhnya apa sih, uang berapa sih?
Kalau anak belum mikir yang, oh aku dimanfaatin kayak gini. Kalau orang dewasa kan pasti sudah mikir, aku dapat berapa.
Kalau aku cuma dapet gini, ah nggak untung dong, aku rugi dong.
Pasti kalau mereka yang usianya udah dewasa kan mikirnya lebih gitu kan.
Kalau anak-anak cuma, nih tak kasih gratis, tak kasih tambahan uang jajan dikit.
Jadi bandar atau pengedar itu lebih untung banyak lah itu istilahnya.
Ada pertimbangan biologis, psikologis, dan hukum yang membuat bandar narkoba memilih memanfaatkan anak-anak ketimbang orang dewasa.
Secara biologis, otak anak belum tumbuh sempurna sehingga mudah dikendalikan.
Dari segi hukum, anak-anak tidak akan dihukum berat jika tertangkap.
Tetapi yang terpenting, tingkat kesetiaan dan loyalitas anak-anak ini lebih kuat ketimbang kurir atau pengedar yang sudah dewasa.
Anak-anak juga tidak menuntut banyak hal.
Korban menjadi budak narkoba sekaligus bandarnya.
Para bandar biasa bergerilya mencari mangsa sampai di dunia maya.
Yulianto hanya satu di antaranya.
Ia memposisikan diri sebagai teman curhat dikala Target memiliki masalah dengan keluarga.
Mas Yuli, dari Facebooknya Mas Yuli ya.
Itu ada banyak sekali obrolan dengan anak-anak, salah satunya si F ini.
Kenapa kok sampai kemudian Mas Zuli dengan sengaja berkomunikasi dengan anak-anak?
Itu, modus konvensional juga masih sering dilakukan. Para bandar biasanya mencari
Satu hal, yaitu mereka yang tidak jauh.
Kehidupan malam. Pada banyak kasus yang saya temui, para bandar narkoba anak-anak ini.
Berasal dari keluarga pecandu.
Berasal dari lingkungan yang memungkinkan.
Tumbuh menjadi pengedar narkoba.
Menelusuri ganggang sempit di kawasan Surabaya Utara membuka mata saya.
Ada banyak hal yang membuat anak anak ini menjadi pengedar narkoba.
Semuanya serba terbuka, tidak ada yang ditutupi.
Bahkan di depan penegak hukum.
Transaksi narkoba terjadi tepat di depan mata, melibatkan orang tua sekaligus anaknya.
Lingkungan terutama keluarga bisa menjadi pelindung atau justru penghancur anak-anak ini.
Mas, bilang enggak itu enggak dikasih. Kedua kalinya, ayo nyoba nyoba nyoba, enggak mau, Mas. Ketiga kalinya.
Bakarannya itu cuman, Mas, lucunya saya.
RHN mengenal sabu-sabu dari orang terdekatnya.
Ia dijadikan kurir yang menghubungkan pengedar dan kakeknya.
Akibatnya, pelajar sekolah menengah pertama asal Madura itu kecanduan sabu-sabu.
Seorang remaja lainnya belajar menjadi bagian sindikat peredaran sabu-sabu dari kekasih ibunya.
Sejak awal narkoba bukan barang asing baginya karena ibu dan almarhum ayahnya juga pengguna.
Memprihatinkan, mereka belajar dari orang-orang terdekat yakni keluarga.
Hanya ada dua pilihan bagi anak-anak ini, tumbuh sebagai pengguna atau naik menjadi bandar.
Saya mendapatkan pengakuan yang sangat mengejutkan dari gadis belia yang sempat direkrut Yulianto, seorang bandar sabu-sabu.
Bersama teman-temannya, TFN sempat 2 minggu diinapkan.
Yulianto di Wisma Leces. Merasa kebutuhannya akan narkoba selalu dicukupi sang bandar.
TFN tak menyadari bahwa ia sebenarnya dimanipulasi.
Setahu saya dia baik. Di depan saya dia baik. Orangnya juga nggak pernah marah.
Terus ya kalau menurut saya dia baik sih.
Terus baiknya itu dia pernah beliin sesuatu.
Nggak saya minta dia beliin.
Pengakuan ini membuktikan betapa kuatnya doktrin bandar narkoba kepada korbannya.
Perlu waktu untuk memulihkan kesadaran TFN yang sudah dimanipulasi sang bandar narkoba.
Cuma waktu itu aku main, terus ada temen yang kenal sama dia.
Ketika para bandar bisa menampilkan diri sebagai sosok pengayom dan pelindung.
Keluarga dan lingkungan sekitarlah yang harusnya hadir.
Ada yang masuk secara
Kekeluargaan, jadi dia masuk sebagai teman istilahnya awalnya.
Sebagai seorang sosok yang rata-rata kan mereka usianya yang bandar atau pengedar ini lebih tua daripada anak-anak yang dijadikan perantara lah istilahnya.
Nah, mereka di situ tampil sebagai sosok teman dekat.
Tetapi di balik kisah kelam anak anak ini tersimpan cerita inspiratif.
Selain penegak hukum, sejumlah lembaga relawan membantu anak-anak ini lepas dari jerat narkoba.
Karena memang dia tahu, dia pernah diajak ngambil ke Madura, dia tahu caranya nyembunyiinnya kalau lagi ngambil.
Yayasan Orbit misalnya, lebih dari 10 tahun yayasan ini fokus ke permasalahan narkoba, khususnya anak-anak.
Selain Orbit, ada pula Plato Foundation.
Selama 2 tahunan, jumlah anak dan remaja yang direhabilitasi di lembaga ini terus meningkat.
Pada 2015 tercatat ada 115 anak.
Tahun berikutnya meningkat menjadi 200.
Pada 2017 sampai Maret, sudah 91 anak direhabilitasi di sini.
Tingginya angka ini dipengaruhi banyak faktor.
Salah satunya frekuensi operasi penegak hukum yang semakin tinggi.
Faktor lainnya, kepedulian lingkungan terhadap anak-anak yang terlibat peredaran narkoba semakin besar.
Sebagian besar klien yang ada di Plato merupakan hasil dari dorongan keluarga dan peran serta masyarakat untuk mendorong mereka untuk ikut rehabilitasi.
Nah, inilah pentingnya peran serta keluarga dan masyarakat agar anak-anak kita bisa pulih dari penyalahgunaan narkoba.
Mereka menyimpan harapan besar untuk mengawali hidup baru, meninggalkan kelamnya dunia narkoba.
Berbagai aktivitas di pusat rehabilitasi merupakan langkah pembuka lembaran baru.
Tidak mudah bagi mereka berubah.
Narkoba telah mengganggu perkembangan otak anak-anak ini.
Mereka yang sudah merasakan besarnya uang yang diperoleh dari mengedarkan narkoba.
Juga sulit melepaskan diri.
Ketika dia sudah mengkonsumsi misalkan sabu di usia masih muda, di mana usia kematangan otak ini belum sempurna.
Akhirnya pertumbuhan istilahnya otaknya itu akan terhenti di usia tersebut.
Sehingga kalau misalkan dia baru datang untuk rehabilitasi, misalnya usia misalnya sudah 21,
Padahal dia sudah memakai dari usia.
Maka yang terlihat dari
Kedewasaan atau kematangan itu adalah dia yang usianya.
Tidak ada jaminan mereka bisa benar-benar pulih setelah direhabilitasi.
Namun selalu saja ada harapan ketika semakin banyak orang yang peduli memotong rantai perbudakan narkoba.
Agar mereka bisa menjalani hidup dan bercita cita seperti anak anak Indonesia lainnya.
Harapan saya setelah direhab ini, saya pengen pulih, benar-benar pulih dari adiksi saya.
Dan saya ingin, harapan saya ingin membahagiakan nenek, ingin sekolah dan melanjutkan kuliah saya.
Selanjutnya saya ingin menjadi wanita berkarir.